Tapi ntar gue takut salah ngomong lagi.
Biar ntar Pak Randy aja yang cerita sama Bu Bos, takut salah.
Aduh, udah capek, udah sore juga, kita pulang yuk.
Lagian Tante Elsa, Tante Frozen kan kakinya sakit, mesti istirahat.
Oma Sarah juga mesti istirahat ya.
Oh, anak pinter. Ya udah, salim dulu sama omanya. Peluk dong, peluk oma.
Kenapa gue bisa punya pikiran sejahat itu sama Reina?
Ada apa, Al? Kok berhenti?
Perempuan yang tadi di warung.
Kata.
perempuan yang tadi di warung
perempuan yang tadi di warung
Perempuan itu tunarungu, Pak.
Dan dia hidup sendiri.
Kalau Andin ada di sini pasti dia juga melakukan hal yang sama.
Sebentar ya, Pak.
rumah ibu dimana
Rumah ibu di mana?
A.
Saya mau mengantar ibu pulang.
Saya tidak direpotkan.
Saya antar ya.
Saya bukan orang.
Jahat.
Saya antar ya.
saya bukan orang jahat
Aku.
saya antar ya
Ke arah mana?
Masuk terus ya.
Terima kasih ya, Bu.
Ibu juga orang baik.
Semoga ibu selalu dijaga sama Tuhan.
Dan selalu dikelilingi sama orang-orang baik juga.
Semoga ada orang baik juga yang menemukan kamu, Din.
Yang menampung kamu di rumahnya.
Membagi kamu makanan dan minuman.
Sampai saya menemukan kamu.
Saya pasti jemput kamu.
Di mana pun kamu berada.
Cerita dong sama Oma Sarah juga.
Tadi aku main petak umpet.
Sama Tante Frozen.
Main petak umpet.
Jangan sampai Rena ngomong.
Kalau tadi dia hampir hilang, bisa dimarahin lagi gue.
Gue cerita gak ya sama bu bos?
Kalau tadi Rena hampir hilang ke bawah mobil pick up.
Tapi ntar gue takut salah ngomong lagi.
Udah deh ah.
Biar ntar Pak Randy aja yang cerita sama Bu Bos, takut salah.
Kita pulang yuk.
Lagian Tante Elsa, Tante Frozen kan kakinya sakit.
Oma Sarah juga mesti istirahat ya.
Oh, anak pinter.
Salim dulu sama.
Peluk Oma Sarah.
Akunya dipeluk.
Nanti main-main lagi ke rumah Oma, oke? Oke.
Tuh, salim sama Tante Elsa nonton Frozen.
Sekalian pamit ya.
Sarah.
Terima kasih sudah mampir ya.
Terima kasih sekali, sehat-sehat ya, Bu Sarah.
Tante Sarah, ini botol minumnya tadi.
Mari, Bu Sarah.
Kita masuk ke dalam.
Ada yang spesial di Lazada Women's Festival.
Kir. 4.
pongkir empat delapan maret
Rumah ibu di sini?
Papa di sini aja ya.
Gak apa-apa, diterima, diterima.
Saya permisi ya.
Di tempat seperti ini.
Semoga ibu ini selalu sehat.
Mbak yang udah nolongin saya ya.
Makasih banyak ya, Mbak, udah nolongin saya.
Mbak, tadi saya dengar.
Mbak tadi ketemu sama orang.
Saya dengar kayak ada suara laki-laki.
Dan dia juga bawa.
Sepertinya mbak ini bisu dan tuli.
Tapi kayaknya aku dengar suara mobil dari tadi.
Apa mungkin Mas Al cari aku?
mbak saya mau keluar
bantuin saya bangun ya
saya mau bangun
saya mau keluar
saya mau bangun

aku nagisa sebelum balik
gue bisa jalan
tapi tak boleh